Untuk mengetahui kondisi terkini pasca gempa magnitudo 6,9 yang melanda wilayah Sumatera Barat,
Kami telah terhubung dengan produser senior CNN Indonesia, Julung Sintawati.
Yang saat ini tengah berada di Kota Padang.
Good morning Julung, sebelumnya minal aidin wal faizin.
Kami semua tahu Anda di Padang ini sedang mudik.
Semoga Anda dan juga keluarga di sana dalam keadaan sehat.
Langsung saja mungkin status peringatan tsunami ini telah dicabut oleh BMKG.
Lalu bagaimana situasi di Kota Padang saat ini?
Dan seperti kita lihat, Anda saat ini sangat dekat dengan bibir pantai ya.
Baik, seperti yang Daniel dan Iqbal lihat, saat ini saya berada di Pantai Pasir Jambak.
Seperti yang kita semua tahu bahwa Kota Padang berada di pesisir barat Pulau Sumatera.
Di mana di Kota Padang sendiri banyak sekali perumahan permukiman yang berada di pinggir pantai.
Seperti yang kita lihat seperti sekarang ini.
Banyak sekali rumah yang berada dekat sekali dengan pantai. Tapi gempa terjadi.
Pukul 3 dini hari tadi, saya melihat awareness.
Warga Kota Padang.
Lanjutkan. Saya melihat awareness warga Kota Padang itu cukup tinggi terhadap bahaya tsunami dan gempa.
Mereka kayaknya sudah sering melakukan simulasi, sudah sering melakukan latihan.
Dan sebetulnya gempa yang terjadi saat ini itu adalah gempa yang kesekian kali terjadi.
Setelah gempa besar terjadi pada 2009 lalu.
Jadi mereka punya awareness yang cukup tinggi untuk menghadapi tsunami dan gempa.
Ketika gempa terjadi pada pukul 3, gempa.

Warga mulai keluar dari rumah.
Sempat terjadi mati lampu.
Tapi kemudian itu hanya sekitar beberapa menit saja langsung menyala lagi lampu.
Warga, kebetulan saya sedang berada di Kota Padang bersama keluarga besar.
Langsung keluar rumah, saya melihat sekeliling warga mulai meninggalkan rumah mereka.
Untuk melakukan evakuasi ke tempat yang lebih tinggi.
Saya melihat mereka tidak panik.
Melakukan evakuasi dengan teratur, dengan aman, dengan lancar.
Perjalanan menuju ke lokasi yang lebih tinggi juga dilakukan dengan aman.
Tidak ada yang berusaha untuk merobos antrian.
Semuanya berjalan lancar.
Ketika sampai di lokasi yang lebih tinggi juga mereka parkir di pinggir jalan dengan baik.
Teratur, tidak berusaha untuk menutupi jalanan, tidak berusaha untuk menutupi pintu rumah warga.
Semuanya berjalan dengan baik.
Ketika peringatan tsunami dicabut dan kami diperbolehkan kembali pulang ke rumah.
Juga dilakukan dengan baik.
Sekitar pukul 5 warga kembali ke rumah dan.
Saya melihat aktivitas mereka juga berlangsung normal.
Tadi sempat melewati paras.
Pasar, tapi memang sedikit sepi.
Saya mengira karena mereka baru pulang, jadi belum sempat.
Bersiap-siap untuk membuka kios dagangan mereka.
Jadi memang agak sepi.
Tapi untuk warung-warung makan semuanya sudah buka.
Begitu Daniar, Iqbal. Baik, Juru.
Terima kasih informasinya.
Tentunya ini menjadi suatu yang membuat kita agak bernafas sedikit lega.
Masyarakatnya sudah mengantisipasinya dengan berbagai macam cara.
Dan juga sudah sigap begitu apabila terjadi.
Awarenessnya sudah terbentuk gitu ya Iqbal ya.
Julung, terima kasih informasinya sekali lagi.
Dan selamat kembali berkumpul bersama keluarga tercinta di kampung halaman.